Garuda Muda beserta pelatih dan officials tiba di Hotel Fairmont, Jakarta Pusat, Kamis malam.
Setelah berhasil membawa pulang medali emas dalam SEA Games Kamboja. Asisten pelatih tim
Timnas Indonesia Bima Sakti mengungkapkan rasa syukur dan terima kasih untuk seluruh dukungan.
Masyarakat atas kemenangan yang digapai di SEA Games Kamboja 2022.
Alhamdulillah bersyukur kita sudah sampai di tanah air dan terima kasih juga sambutannya masyarakat begitu antusias ya, dan ya ini kemenangan kita bersama.
Kita tetap menjaga ketertiban, harus tetap santun semuanya dan ya kita syukuri. Tidak hanya Bima,
Penyerang dan penjaga gawang tim Garuda Muda juga mengutarakan perasaan mereka di
Momen yang bersejarah ini. Senang antusias masyarakat, semoga terus dukung kami dan doakan kami selalu. Terima kasih doa dan dukungannya, timnas kami bisa meraih medali emas dan kami tidak.
Puas di sini saja, masih.
Ada banyak event-event lagi, kami akan fokus di event selanjutnya. Pertama rasanya nggak nyangka.
Aja ya, apalagi tadi bisa seramai itu.
Bangga, sangat terharu. Tapi ini adalah awal dari.
Medali emas di
Sepak bola nasional. Beberapa bulan ke depan kita akan menghadapi Asian Games, kemudian ada AFC, terus ada kualifikasi-kualifikasi yang harus kita ikuti. Di samping itu tentu yang secara rutin ada FIFA Matchday. Itu harus kita jalani karena itu untuk memperbaiki peringkat Indonesia di FIFA.
Nah, saya berharap dengan awal yang baik, dengan hasil SEA Games ini akan memotivasi kita semua.
Dan akan membuat kita semakin bersemangat menjalankan semua program roadmap yang sudah dicanangkan oleh Ketua Umum Pak Erick Thohir.
Sehingga sepak bola kita terarah dan punya target-target yang ingin kita capai.
Mereka semua berharap agar kemenangan ini bisa menjadi pemicu untuk kebangkitan sepak bola nasional.